Yang di simpang itu.
Iya, biar dia dari rumah.
Belum, disuruh nunggu.
Papi pergi dulu.
Kamu di rumah jaga mami ya.
Kalau ada apa-apa, telepon papi.
Sekarang mah gak usah bertele-tele.
Gak usah banyak omong.
Gak usah bilang dagang lagi sepi.
Kalau memang nggak mau bayar uang.
Bilang aja sekarang.
Ini kamu bawa dari rumah.
Punya siapa nih?
Punya Mustafa tukang kelapa.
Gak apa-apa, Kang, kalau mau dipakai mah.
Yang perlu ini kamu.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh. Aduh.
Berapa kali kamu pegang golok ngamuk di pasar?
Saya cuma ngancem aja.
Biar kelihatan kayak jagoan.
Jangan, Kang, jangan.
Jangan ampun, Kang.
Kalau rambut saya dicukur, nanti saya nggak serem lagi.
Nanti kalau saya nagih uang keamanan, pedagang semua udah nggak takut lagi.
Memangnya kalau kamu gondrong, mukamu serem, terus orang-orang jadi pada takut. Aduh.
Berarti nggak perlu golok.
Aduh, aduh, aduh.
Sekali lagi kayak tadi, saya cukur kamu.
Jangan, Kang, ampun, ampun.
kau harus merehat

takut juga mau mulai ngambek ngambek

kalau dia biran sini
Papi pergi dulu ya.
Jangan lama-lama ya.
Kan ada Kinanti.
Dia pasti diam di kamarnya.
Mami gak ditemenin.
Pulangnya mau dibawain buah?
Buku pelajaran sholat.
Kinanti udah pulang.
Papi pergi dulu ya.
Nanti kalau ada apa-apa.
Kinanti biar telepon papi ya.
Papi nggak usah terlalu khawatir.
Tutup lagi pintunya.
Kok nggak usah?
Iya, nggak usah.
Saya suruh tutup lagi pintunya.
Nanti bapak mau pergi.
Tadi Imas cuma bilang.
Saya disuruh siap-siap, Bapak mau pergi.
Tutup lagi pintunya.
Kamu gak ngerti?
Udah cari tempat magangnya?
Udah di PT Surya Agung, Pi.
Yang di simpang itu.
Iya, biar dia dari rumah.
Belum, disuruh nunggu seminggu.
Papi pergi dulu.
Kamu di rumah jaga mami.
Kalau ada apa-apa.
Ya, saya juga baik.
Di mana aja terserah.
Ya, nanti ketemu di sana ya.
Buku pelajaran sholat.
Buku apa, Pak?
Buku pelajaran sholat.
Buku pelajaran sholat.
Buat siapa, Pak?
Apa kamu perlu tahu buat siapa?
itu aku yang ingat